Data Kementerian Kesehatan Republik Indonesia di tahun 2018 menyebut sebanyak 1,2% penderita stroke berasal dari kalangan usia 15 sampai dengan 24 tahun ya.
Sementara itu Pusat Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Amerika Serikat ini juga menyatakan bahwa angka stroke di kalangan usia muda kian mengkhawatirkan.
Nah, kita akan bahas malam hari ini.
Saya sudah tersambung dengan Dr. Ruslan Yusni Hasan atau Dr. Yu, spesialis bedah saraf Rumah Sakit Mayapada. Dr. Yu, apa kabar? Selamat malam. Baik, Mbak Tiffany, selamat malam. Dok, kita ngomongin stroke yang menyerang

Banyak banget ya. Yang jelas adalah faktor-faktor yang membuat kesehatan pembuluh darah itu jadi menurun, itu bisa menjadi faktor resiko stroke.
Misalnya, salah satunya adalah obesitas.
Obesitas itu merupakan faktor risiko untuk stroke.
Karena obesitas itu seseorang akan mengalami hiperglikemi, overnutrisi dalam hal ini.
Glukosanya tinggi, terus kemudian kadar lemak dalam darahnya juga tinggi.
Jadi obesitas pada usia muda itu merupakan faktor utama bagi orang-orang muda itu untuk menderita stroke.
Jadi sekarang pada saat usia-usia produktif ya, bawah 30 tahun ada juga yang sudah terkena stroke.
Terutama mereka-mereka yang overnutrisi.
Oke, potensinya juga besar ya di usia produktif ya.
Nah, stroke yang menyerang usia-usia produktif ini apakah sama, dok, dengan stroke yang menyerang usia-usia tua atau orang-orang tua?
Ya, pada dasarnya stroke itu ya sama.
Stroke itu definisinya adalah gangguan fungsi saraf ya.
Gangguan fungsi saraf otak yang akut yang disebabkan karena gangguan pembuluh darah otak.
Yang bersifat akut.
Jadi memang gangguan pembuluh darah di otak yang menyebabkan ada bagian otak yang tidak teraliri atau diberi pasokan oleh darah.
Itu yang namanya stroke.
Nah, dalam hal ini ada dua, penyumbatan atau perdarahan.
Sama, penyumbatan dan perdarahan hasil akhirnya adalah ada bagian dari jaringan otak yang tidak dialiri oleh darah.
Nah, itu jaringan otak yang tidak mendapatkan.
Makanan dari darah itu akan mati.
Nah, ini yang namanya stroke.
Nah, buat kita yang awam sekali, ini juga kita penting untuk tahu nih.
Bagaimana sih dok mengenali gejala-gejala stroke, kemudian apakah stroke ini bisa disembuhkan?
Yang pertama, penderita stroke yang mengalami stroke tidak akan pernah kembali seperti sebelum stroke.
Pasti ada perbedaan antara sebelum stroke dan sudah stroke.
Jangan sampai stroke.
Nah, gejala-gejala stroke itu tergantung terkenanya atau yang terkena jaringan yang terkena stroke itu di mana.
Misalnya yang paling sering itu adalah di daerah putaminal.
Nah, kalau di area putaminal itu yang terkena itu adalah motoriknya.
Jadi mendadak tangan kanan dan kaki kanannya tidak bisa digerakkan atau sulit digerakkan.
Itu di daerah motoriknya.
Kalau yang terkena itu di pusat bicaranya.
Ya mendadak aja dia nggak bisa bicara.
Kalau ada bagian pendengaran, auditory cortex, ya dia nggak bisa mendengar.
Jadi yang namanya gejala dan tanda stroke itu tergantung bagian jaringan otak mana yang terkena stroke.
Jadi walaupun misalnya dengan pengobatan dengan terapi itu pun juga tidak akan menghilangkan stroke ya.
Paling tidak mungkin mengurangi itu tadi ya.
Tidak akan sama seperti kondisinya sebelum dia kena stroke itu tadi ya, dok?
Begini, kalau ada orang yang sudah terkena serangan stroke,
Yang pertama dilakukan adalah segera pasien itu dibawa ke rumah sakit.
Jadi kalau menemukan seseorang mengalami serangan stroke,
Segera telepon ambulans. Sampai secepatnya ke rumah sakit.
Nah, kalau di rumah sakit yang dilakukan dokter adalah
Mendiagnosa sesegera mungkin.
Yang namanya early diagnosis dan kemudian and prompt treatment.
Di Amerika itu sepertiga penderita stroke itu berakhir dengan kematian meskipun sudah diobati dengan benar.
Nah, diagnosa yang cepat itu sangat penting.
Makanya kalau ada kita menemukan penderita dengan serangan stroke.
Yang terpikir harusnya adalah segera dibawa ke pusat kesehatan rumah sakit yang ada unit stroke-nya.
Ada CT scan, ada MRI, ada dokter bedah saraf, ada dokter saraf.
Yang 24 jam bisa diakses.
Nah, setelah terdiagnosa stroke itu dokter tentu akan melakukan tindakan segera.
Yang pertama adalah life saving, menyelamatkan.
Jadi dokter akan berusaha bagaimana pasien ini harus hidup.
Yang kedua, membatasi kecacatan.
Ini yang dilakukan.
Stroke itu masih diajak.
Sedikit atau banyak, ada juga saya yang tidak tampak seperti.
Seperti enggak seperti semula.
Tapi itu kalau diperiksa dengan teliti pasti ada perbedaan.
Oke, pasti ada dampaknya ya.
Dok, terakhir dok.
Ini saya mau meluruskan.
Mitos-mitos soal stroke yang ada di luar sana.
Kan banyak yang nggak tahu juga nih.
Katanya ada yang bilang stroke itu sama dengan serangan jantung.
Kemudian yang kedua, stroke itu hanya menyerang ke orang-orang yang overnutrisi atau overweight itu tadi.
Jadi orang-orang yang obesitas.
Benar atau tidak?
Yang pertama, kalau dikatakan serangan stroke itu seperti serangan jantung, ada benarnya juga.
Karena ada blokade atau ada.
Daerah otak yang tidak dialiri oleh darah.
Sama, serangan jantung kan gitu ya.
Serangan jantung itu ada otot jantung yang tidak teraliri oleh darah.
Dalam hal ini sama.
Hanya perbedaannya yang satu terjadi di jantung, satu terjadi di kepala.
Yang kedua, obesitas itu hanyalah salah satu faktor penyebab stroke.
Faktor-faktor lain masih banyak.
Yang terutama misalnya diabetes.
Tekanan darah tinggi.
Gangguan irama jantung.
Kekentalan darah yang tinggi.
Pernah ada serangan stroke.
Ini adalah faktor-faktor penyebab stroke.
Memang ada faktor faktor yang tidak bisa dikendalikan seperti jenis kelamin.
Laki-laki lebih sering stroke ketimbang perempuan.
Usia tua lebih berisiko stroke dibanding usia muda.
Tapi ada faktor faktor yang bisa dikendalikan.
Yang kedua, kalau ada tekanan darah tinggi, dibuat normal.
Diobati sampai tekanan darah tingginya normal.
Tiga, kadar gula darah diabetes mellitus.
Harus dinormalkan kadar gula darahnya.
Terus yang kelima adalah makan yang cukup.
Yang keenam adalah istirahat.
Jadi pola hidup dan gaya hidup yang sehat itu yang menjaga diri kita dari segala macam penyakit.
Itu yang harus menjadi catatan ya.
Terima kasih Dokter Yu sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini, dok.